Sehari setelah tiba di tanah air, penyidik senior KPK Novel Baswedan kembali melaksanakan salat subuh berjamaah di masjid yang berada di lingkungan perumahannya.
Sekitar pukul 4 lewat 45 menit dengan berjalan kaki, Novel Baswedan menuju Masjid Al-Ihsan di dekat kediamannya untuk menjalankan salat subuh berjamaah.
Saat menuju masjid, Novel mendapatkan pengawalan dari dua orang anggota Komando Kesiapsiagaan Angkatan Muda Muhammadiyah. 10
Bulan lalu, Novel Baswedan diserang oleh orang tak dikenal menggunakan air keras selepas salat subuh di masjid tersebut.
Ya biasa lah, kan saya memang sehari-hari pengobatan.

Saya fokus pengobatan dulu. Kondisi hari ini bagaimana, Pak? Ya.
Kondisi hari ini? Bagaimana, Pak? Alhamdulillah, baik. Berarti hari ini memang hanya fokus untuk pengobatan saja ya, Pak ya? Fokus pengobatan. Tapi jika ada tamu yang ingin bertemu gitu Pak, atau rekan kerabat? Ya, doa.
ya doain saya cepat subuh
Ya, terima kasih ya.
Setelah kembali dari Singapura untuk menjalani pengobatan, penyidik senior Komisi Pemberantasan Korupsi Novel Baswedan kini beristirahat di rumah.
Novel tinggal bersama istri dan anak-anaknya di Jalan Deposito, Kelurahan Pegangsaan 2, Kecamatan Kelapa Gading, Jakarta.
Sejak kembali ke rumah, beberapa orang dari pemuda Muhammadiyah berjaga-jaga secara bergantian di depan rumah Novel.
Pengamanan tidak begitu ketat.
Warga sekitar masih bisa berlalu lalang di sekitar kediaman Novel.
Warga sekitar menyambut hangat kedatangan Novel di rumahnya.
Bagi warga, Novel adalah sosok yang ramah dan santun.
Indonesia Arman Helmi akan melaporkan dari kediaman Novel Baswedan.
Arman, bagaimana dengan pengamanan kediaman Novel kalau tadi pada saat salat subuh Novel didampingi oleh pemuda Muhammadiyah?
Apakah memang saat ini mereka masih berjaga?
Selain dari mereka, apakah juga ada aparat kepolisian yang juga bersiaga di sana?
Ya, Yuda, memang betul sekali.
Teman-teman dari Pemuda Muhammadiyah atau yang mengatasnamakan mereka adalah Komando Kesiapsiagaan Angkatan Muda Muhammadiyah.
Terus berjaga-jaga sampai dengan detik ini mereka masih tetap berada di depan rumah Novel Baswedan.
Kurang lebih ada sekitar 3 sampai 4 orang dari Pemuda Muhammadiyah ini ditambah dengan petugas pengamanan dari Komisi Pemberantasan Korupsi yang ditugaskan untuk mengamankan ataupun juga.
Ya, kalau misalnya Novel Baswedan dan keluarga ada kebutuhan ataupun juga keperluan untuk keluar rumah, maka akan dikawal begitu oleh petugas pengamanan dari KPK sendiri.
Sejauh ini sejak pagi hingga siang ini kami memantau ada kurang lebih 3 orang dari sanak famili atau keluarga Novel Baswedan yang datang menjenguk ataupun juga melihat bertemu langsung dengan Novel Baswedan pasca menjalani pengobatan di Singapura seperti itu.
Namun sekitar setengah jam yang lalu kerabat ataupun juga keluarga yang datang membesuk tadi langsung kembali ke tempat mereka.
Dan sejauh ini kami juga mendapatkan informasi bahwa sekitar pukul 12 kurang Novel Baswedan akan keluar.
Dari rumahnya untuk menuju ke Masjid Al Ihsan untuk menunaikan sholat Jumat begitu.
Awak media juga sejak pagi tadi tetap berada di depan rumah Novel Baswedan untuk memantau apabila ada tamu ataupun juga kenalan dari Novel Baswedan untuk datang menjenguk Novel Baswedan seperti itu.
Namun informasi yang berhasil kami peroleh berasal dari pihak keluarga juga bahwa siapa pun yang akan bertamu atau bertemu dengan Novel Baswedan itu dikenakan jam berkunjung seperti itu.
Jam berkunjung itu berlaku mulai pukul 3 sore atau sesudah sholat asar sampai dengan sebelum maghrib seperti itu.
Itu pun tamu ataupun juga kerabat yang akan datang bertemu Novel Baswedan harus membuat janji terlebih dahulu.
Dan keluarga mengarahkan apabila ada tamu lain ataupun juga kerabat lain yang ingin bertemu, maka janji atau appointment harus melalui humas KPK.
Nantinya Humas KPK yang akan mengarahkan tamu ataupun juga kerabat kepada keluarga untuk datang di.

Aparat kepolisian juga sejak tadi pagi berjaga namun tidak langsung berada persis di depan rumah Novel Baswedan.
Tapi aparat kepolisian kurang lebih ada sekitar 4 atau 5 orang mereka berada atau berjaga di depan gerbang memasuki kediaman atau kompleks daripada Novel Baswedan seperti itu.
Dan memang betul Novel Baswedan saat ini fokus untuk beristirahat untuk menjalani masa pemulihan sebelum nantinya akan menjalani operasi mata pada April 2018.

Ya, Arman, terkait dengan pengamanan, apakah Arman mendapatkan informasi sampai kapan pengamanan ini akan bersiaga?
Lalu tadi Anda katakan memang tamu harus secara teknis meminta izin terlebih dahulu.
Hari ini adakah masih tamu ataupun kerabat yang berkunjung hingga pukul 11.20 waktu Indonesia Barat siang ini, Arman?
Ya, Yuda, mengenai konsep pengamanan ini memang menurut informasi dari petugas pengamanan dari KPK yang ditempatkan.
Itu berada di sini berdasarkan perintah juga dari Pak Novel Baswedan.
Apabila memang Pak Novel dan keluarga masih membutuhkan adanya pengamanan, maka petugas pengamanan dari KPK masih akan terus berjaga selama 24 jam penuh.
Begitu juga dengan Pemuda Muhammadiyah atau Kokam, Komando Kesiapsiagaan Angkatan Muda Muhammadiyah.
Mereka berjaga 24 jam dengan membagi dua shift seperti itu.
Ada shift pertama dari pagi sampai dengan malam, kemudian shift kedua dari malam sampai dengan pagi hari.
Sejauh ini sampai dengan pukul 11 lewat 20 nyaris 11.25, kami masih belum melihat ada tamu ataupun juga kerabat yang datang membesuk.
Kami masih akan terus menunggu apabila ada nanti kerabat ataupun mungkin ada pimpinan KPK yang akan datang ke rumah Novel Baswedan untuk bertemu Novel. Yuda.
Baik, Arman Helmi, terima kasih untuk laporan langsung Anda dari kawasan Kelapa Gading, Jakarta.
Selamat bertugas kembali, Arman.